Ada apa, Bu?
Pak, besok Bapak ceramah di tiga tempat ya.
Nih lihat, semuanya udah pada ngasih DP.
Bu, Ibu sudah keterlaluan.
Ibu sudah meminta uang banyak pada para jamaah.
Buktinya orang-orang itu mau, Pak.
Apa salahnya sih?
Itu sama saja kita sudah menjual belikan ilmu agama, Bu.
Tidak boleh, Bu.
Demi naik haji, Pak. Masa Ustadz kondang kayak Bapak itu? Bapak-bapak dan ibu-ibu, kita harus selalu tawakal pada Allah Subhanahu wa taala. Lurus.
Luruskan hati kita. Jangan sampai dunia ini membuat hidup.
Kita jadi larut. Karena hanya akhiratlah tempat tinggal kita untuk.
Aku ini juga kan baru ceramah.
Ceramah kok nggak dibayar.
Ingat, Pak, hidup ini kan gak gratis.
Semuanya itu perlu uang, uang, uang.
Papa ini seorang ustadz.
Jadi Bapak tidak boleh menjual ilmu agama.
Aku ini udah bosan dengan teori kamu, Pak.
Pokoknya tahun depan aku mau berangkat haji dengan ongkos ONH plus sama ibu-ibu kampung lainnya.
Gak mungkin, Bu.
Kita uang dari mana, Bu?
Kita nggak ada uang.
Bapak tenang aja, semuanya ibu yang ngatur.
Mudah-mudahan hari ini dagangan kita laris manis ya, Mas.
Eh.
Emang hanya kalian aja yang naik haji?
Terus hajinya tuh yang ONH plus, tau gak?
Dengerin tuh, emang kayak kamu Anissa.
Sama suami kamu tuh yang miskin, yang jualan kerupuk.
Kasian banget sih lo.
Kita akan ketemu di tanah suci.
Kalian tidur di tenda panas.
Kita berempat tidur di hotel berbintang 5.
Kasian deh lu.
Udah kita tinggalin aja.
Jangan didengar orang-orang itu.
Mending kita beres-beres lagi.
Kamu kenapa, Anissa?
Kamu sedih ya?
Apa yang dikatakan oleh Bu Kades, Bu Sari, Bu Reni, dan Bu Ida.
Kenapa ya mereka selalu ngejek kita?
Apa tukang kerupuk itu nggak boleh naik haji?
Apa salah ya, Mas?
Tukang kerupuk kayak kita bisa pergi haji.
Gak ada salahnya, Nisa.
Yang penting kita harus sabar.
Insya Allah kita akan naik haji.
Bukan karena kehebatan kita.
Tapi karena kemuliaannya Allah.
Sabar ya, sayang.
Setiap kepala keluarga harus membayar uang 100.000.
Untuk uang pembangunan.
Dan siapa saja menentang,
Harus berhadapan dengan saya.
Tapi Pak Kades.
Warga pasti akan keberatan.
Di sini ada ratusan kepala keluarga.
Dan tidak mudah untuk meyakinkan mereka, Pak Kades.
Itu tugas kalian.
Kita ini harus bangun desa.
Jadi, tidak ada alasan apa pun.
Lakukan apa yang saya suruh.
Ingat ya, Bu.
Tebus sertifikat rumah ini.
Kapan pun Ibu siap.
Tapi jangan lupa.
Bayar bunganya.
Tenang aja, Bu.
Percayalah sama saya.
Begitu saya pulang dari haji tahun depan.
Saya pasti akan ambil kembali sertifikat rumah saya itu.
Ya sudah, saya permisi.
Pasti akan balik modal.
Dan aku akan kaya.
Kok cuma segini, Pak?
Ini semua perintah Pak Kades, Pak.
Setiap KK harus membayar Rp100.000 untuk biaya pembangunan desa.
Katanya ada dana bandes.
Kenapa kami dipaksa bayar?
Kami ini orang miskin, Pak.
Sekarang Bapak diam saja.
Dan lakukan apa yang Pak Kades suruh.
Untuk uang pembangunan jalan.
Yang diberitahukan dalam rapat.
Masukkan dalam rekening saya.
Tapi Pak Kades,
Uang untuk pembangunan ini harus segera diwujudkan.
Dan dilaporkan ke pusat.
Kamu tuh nurut aja.
Kamu kan cuma bendahara.
Yang Pak Kades itu suami saya.
Jadi semua wewenang ada di tangan dia.
Uang pemungutan warga.
Yang sudah terkumpul.
Masukkan juga dalam rekening saya.
Jangan sampai semua rencana ini bocor.
Kalau sampai bocor,
Ada apa, Bu?
Besok Bapak ceramah di tiga tempat ya.
Semuanya udah pada ngasih DP.
Ibu sudah keterlaluan.
Ibu sudah meminta uang banyak pada para jamaah.
Orang-orang itu mau, Pak?
Apa salahnya sih?
Itu sama saja kita sudah menjual belikan ilmu agama, Bu.
Tidak boleh, Bu.
Bapak itu belum naik haji.
Tukang kerupuk aja mau naik haji.
Bapak jadi bingung, Bu.
Kenapa jadi seperti ini?
Bapak nggak mau menjual belikan ilmu agama, Bu.
Bapak nuruti aja apa kata aku.
Bapak dekati jemaah yang kaya-kaya.
Kalau perlu minta bantuan.
Bapak tidak mau.
Kita naik haji minta sumbangan dari jamaah.
Gak usah banyak bicara.
Nilai saldonya bertambah.
Ibu bangga sama Bapak.
Aku akan lakukan apa saja.
Asal ibu tidak minta cerai.
Berarti sebentar lagi.
Bapak bakal dipanggil.
Terus ibu juga dipanggil.
Ibu Hajah Kades.
Bener gak, Pak?
Bapak itu kan kades.
Bapak harus pergi haji.
Dan lakukan apa saja.
Asal kita bisa berangkat tahun depan.
Kedatangan saya ke sini.
Selama ini kan suami saya sudah ikhlas mengajarkan ibu-ibu ngaji.
Memang dia belum naik haji, Bu.
Biar ilmunya nambah, Bu.
Alhamdulillah, Bu Sari.
Kami akan dukung rencana Ustadz Ali untuk naik haji.
Baik, Bu Sari.
Kami juga akan dukung.
Jadi kedatangan saya ke sini.
Untuk minta pengertiannya ibu-ibu.
Saya minta bantuan, Bu.
Dana untuk ongkos naik haji, Bu.
Ilmu itu kan gak murah, Bu.
Kan ibu-ibu semua yang bangga.
Baik, Bu Sari.
Saya akan bantu Ustadz.
Untuk bayar ongkos naik haji.
Hebat itu namanya.
Supaya kami berdua bisa naik haji.
Dapatkan kursi di tanah suci.
Secepatnya ya, Bu.
Iya, Bu Sari.
Kami akan secepatnya bantu Bu Sari.
Dede Yusuf.
Mau ke

Ustadz.
ini banyak rentan ya